Udah. Mau nyontek?
Lo ajarin gue dong.
Yaudah, boleh, boleh.
Boy, kamu mau minta hadiah apa dari mama?
Kamu bilang aja.
Nggak usah sungkan-sungkan.
Pokoknya apa pun itu kita pasti upayakan.
Iya, pakai duit papa.
Gak berantem terus.
Itu yang Boy minta.
Boy, besok kayaknya kamu harus sekolah kan?
Jadi mendingan sekarang kamu bobo dulu deh.
Udah malam, terus kamu capek.
Yuk, kita jangan ganggu.
Mama ada ide nih, Pa.
Khusus untuk hari ulang tahunnya Boy.
Gimana kalau kita tuh gak usah berantem sama sekali.
tapi harus ada hukuman
papa ugutes kalahmu
ค่ะ
Hukuman apa-apa denda. Tapi.
Ih, siapa yang takut?
Oke, Mama gak takut.
Kayaknya aku ke rumah mama dulu ya.
Aku mau ngasih kado ini buat Dio.
Pi, aku berangkat ya.
Wih, kado buat siapa tuh?
Oh, pasti buat pacarnya ya? Reva.
Aku bercanda kali.
Kan maksud aku pacar Adriana tuh papi.
Oke. Oke, hati-hati.
aku berangkat dulu ya
aku mau ambil tas dulu
aku udah rapi

Gue udah rapi, gue udah bawain kadonya.
Boy. Gue harus kasih kado ini buat Boy.
Kok gak diangkat sih sama Boy?
Apa dia lagi
Di dalam kelas kali ya?
Tapi bagaimanapun caranya.
Gue harus kasih hadiah ini buat Boy.
Permisi, aku mau nanya, kalian kenal Boy kan?
Boy kelasnya di mana ya?
Dia udah keluar, udah gak sekolah di sini.
Oke, kalian tahu dia sekolah di mana sekarang?
Boy ini aneh.
Kenapa dia nggak bilang sih sama gue kalau dia pindah sekolah?
Siapa yang tahu ya?
Ini yang tadi dijelasin.
Ngapain sih dia kemari?
Buru sini ya.
Ian, emang bener?
Boy pindah sekolah.
Lo pasti tahu dong dia pindah sekolah ke mana.
Kasih tau gue dong di mana?
Kayaknya enggak deh.
Bohong kalau lu gak tahu, lu kan temen deketnya.
Yaudah deh.
Susah amat ngasih tau gitu doang sih.
Itu kado buat Boy.
Kalau isi makanan, sini titip ke gua aja.
Ah, bener banget tuh kata Ian.
Hitung-hitung kita ngirit uang jajan, Yan.
Gue bisa kasih sendiri.
Apa gue kasih tau Boy ya?
Eh, tapi kan rencana hari ini gak ada satupun yang boleh ngomong sama Boy.
Sampai pesta kejutannya nanti.
Benar, benar. Kita harus rahasiain, bro.
Udah lah, diemin aja.
Bisa nggak ada tapi masalahnya.
Mereka kenapa ya?
Udah ngerjain PR belum?
Kenapa ya teman-teman gue ya?
Apa gue udah salah ya?
Ada Boy sendirian aja.
Ini udah nih.
Manis banget sih.
Pagi-pagi udah murung aja.
Enggak kok, gak murung.
Lo udah ngerjain PR belum?
Ya enggak dong.
Kalau gue nyontek, gue kapan pinternya?
Lo ajarin gue dong.
Yaudah, boleh, boleh.
Kalau aku datang ke rumahnya Boy.
Terus mau ngasih kado buat Boy.
Tensin gak ya sama Tante Marisa?